Pada Kamis sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat, hampir 1.000 mahasiswa berunjuk rasa di kawasan Patung Kuda Monas, Jakarta.
Hingga Kamis sore, demonstrasi masih berlangsung damai dan kondusif.
Mahasiswa ini berniat melakukan aksi di depan Istana Negara Jakarta.
Namun langkah mereka dihentikan barikade kawat berduri di kawasan Patung Kuda.
Total ada 1.800 personil aparat gabungan mengamankan demo kali ini.
Mahasiswa menyampaikan 7 tuntutan, di antaranya menolak 3 periode dan perpanjangan masa jabatan presiden. Kita akan
Menurunkan harga bahan pokok dan kesenjangan ekonomi, serta penuntasan seluruh pelanggaran HAM.
Hingga pukul 3 sore tadi unjuk rasa masih berlangsung.